Terima kasih Anda masih bersama kami.
Warga kota Probolinggo beberapa hari terakhir dihebohkan.
Dengan beredarnya video siswi dianiaya sekelompok remaja perempuan hingga pingsan.
Kasus penganiayaan tersebut kini dalam penyelidikan kepolisian.
Video penganiayaan seorang siswi hingga pingsan ini viral di media sosial sejak 2 hari terakhir.
Dalam video berdurasi 29 detik ini, terlihat seorang pelajar perempuan memakai baju lengan panjang warna merah.
Serta memakai rok berwarna coklat dalam kondisi pingsan.
Sementara sekelompok remaja perempuan lain terus menganiaya korban.
Korban juga dihina dengan kata-kata tidak senonoh.
Peristiwa ini sendiri diambil di salah satu sudut taman di area gedung olahraga Mastrip, Kecamatan Kedopok, Kota Probolinggo.
Sedangkan salah satu pelaku dalam video tersebut.
Diduga merupakan siswa sekolah menengah kejuruan di Kota Probolinggo.
Saat dikonfirmasi, pihak sekolah masih belum memastikan apakah salah satu orang dalam video tersebut merupakan siswanya atau bukan.
Warga pun sangat menyayangkan kejadian yang menghebohkan warga Probolinggo tersebut.
Pelajar perempuan. Sepertinya kalau dari
sebenarnya peristiwa ini masih dikira sebagai kejuruan yang tersebut

Malunggay.
Sampai pingsan itu dipukuli kayak gitu.
Saat ini kasus tersebut masih dalam penyelidikan aparat kepolisian setempat.